Dua orang itu kan yang tadi kawal mobil dari rumah sakit.
Kok masih ada di sini?
Apa mereka disuruh jagain rumah ini juga sama Mas Al?
Kenapa sih Mas Al sekhawatirnya berlebihan kayak gini?
Sayang, kita ke bawah dulu yuk ambil paketnya.
Kayaknya dikirim rendang nih dari oma sama opa.
Ada paket, Pak.
Buat Ibu Andin.
Ya.
Sekarang kita pakai lipstick ya.
Biasa aja, jangan kaku, sayang.
Banyak banget, Mbak.
Biar lebih cerah ya.
Bagus sih, bagus.
Di tengah nanti ya sayangnya.
Mama pegang dulu.
Ma, tolong itu ma paku sama itunya ma.
Ah, apaan?
Mama jadi minta tolong kamu.
Soalnya Nino kan belum pulang.
Terus kalau nyuruh papa kan nggak mungkin.
Papa baru operasi.
Dia nggak boleh naik naik begini.
Untung kamu tepat waktu loh datang.
Sayang, makasih ya.
Duh, mama senang.
Mesra, rukun kayak gini.
Harus begini selalu mesra.
Ya udah, aku mandi.
Ya, kamu mandi, Mama sama Elsa mau masak.
Makan malam buat kalian.
Masih lama nggak ya?
Kiki beda banget ya.
Udah gimana, Mas?
Yaudah, kita langsung jalan ya.
Takut telat.
Aku bikin boneka.
Terobozu? Boneka apa itu?
Kata Miss Erina, ini buat nggak hujan. Ayo Ma, kita pasang di balkon biar nggak hujan.
Biar papa nggak kehujan di jalanan.
Bagus ya, Ma.
Kalau misalkan untuk hujan dan lain-lain itu semuanya itu kehendak Allah.
Allah yang berencana, oke? Oke, Ma. Permisi. Permisi. Dua orang itu kan yang tadi kawal.
Berlebihan kayak gini. Sayang, kita ke bawah dulu yuk ambil paketnya. Kayaknya dikirim rendang nih dari.
Oma sama opa. Oke? Oke. Yaudah, awas.
Buat Ibu Andin. Buat Bu Andin?
Nanti saya sampaikan ke Bu Andin.
Paket sudah mendarat.
Dengan selamat ke target.
Paket buat Bu Andin.
Atas perintah Pak Aldebaran.
Semua barang kiriman untuk Bu Andin.
Harus kami sortir dan kami cek dulu.
Sejak kapan sih ada cek-cekan segala?
Kalian kok masih ada di sini?
Kami diminta Pak Aldebaran.
Untuk berjaga di sini, Bu.
Itu pakai punya saya kan?
Kami nggak bisa memberikannya, Bu.
Kami harus cek ini dulu, Bu.
Buat apa ya?
Itu isinya makanan dari orang tua saya.
Biar kami pastikan dulu ya, Bu.
Ini perintah dari Pak Aldebaran.
Kok jadi aneh gini?
Kamu berjaga di sini ya.
Saya cek isi paket ini dulu di gudang.
tidak ada apa apa
Nanti mama.
Oke, masuk dulu.
Halo Pak Al, lapor Pak Al. Ini.
Saya sudah cek isinya.